Pemirsa, malam nanti rencananya akan digelar festival electronic dance music terbesar se-Asia.
Yaitu Jakarta Warehouse Project atau yang biasa kita kenal disebut DWP.
Nah, penyelenggaraan ini mendapat tantangan dari sejumlah ormas.
Namun polisi telah menjamin keamanan penyelenggaraan festival musik ini.
Rencananya digelar pada 15 hingga 16 Desember di JIExpo Kemayoran.
Ini bukanlah tahun pertama festival ini digelar.
Setiap tahunnya, DWP mampu menarik puluhan ribu penonton.
Bahkan pada 2016 memecahkan rekor festival EDM terbesar.
Di Asia dengan 90 ribu pengunjung selama 2 hari.
Tak salah jika Wagub DKI Jakarta Sandiaga Uno.
Merestui penyelenggaraan DWP dengan alasan magnet perekonomian Jakarta.
Meski begitu, Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Provinsi DKI Jakarta memastikan.
Penyelenggaraan DWP bebas dari penjualan minuman keras sebab tidak mengantongi izin.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan kembali menegaskan bahwa akan ada sanksi yang dikenakan.
Pelanggaran peraturan dalam DWP.
Sayangnya, Anies tidak mau merinci peraturan seperti apa yang dimaksud.
Dan bentuk sanksi yang berpotensi dikenakan jika ada pihak yang melanggar peraturan tersebut.
Saya instruksikan kepada Dinas Pariwisata dan Kebudayaan untuk mengirimkan aparatnya.
Untuk memastikan seluruh peraturan ditaati.
Jadi aturan-aturan yang ada ditaati.
Kita juga akan minta pihak kepolisian untuk membantu.
Pengamanan dan memastikan bahwa semua aturan yang ada di republik ini.
Yang ada di ibu kota ini ditaati.
Satpol PP juga akan diinstruksikan.
Meski izin telah dikantongi, tantangan penyelenggaraan DWP tetap muncul.
Dilansir dari cnnindonesia.com, sejumlah ormas yang tergabung dalam Masyarakat Muslim Kemayoran Bersatu.
Menggelar aksi damai penolakan DWP 2017.
Ormas tersebut antara lain FPI,
Laskar Pembela Islam.
Dan Majelis Taklim Kemayoran.
DWP dinilai tidak sesuai dengan norma dan kebudayaan masyarakat Indonesia.
Serta dapat merusak akhlak.
Salah satu peserta mengancam.
Jika aksi mereka tidak dipenuhi,
Unjuk rasa dengan peserta yang lebih besar akan dilakukan.
Kepolisian telah melarang rencana aksi sweeping ormas.
Kepada pengunjung konser Jakarta Warehouse Project.
Kapolres Jakarta Pusat.
Komisaris Besar Roma Hutajulu menegaskan,
Akan menindak ormas yang melakukan aksi sweeping.
Sweeping nggak boleh, sweeping nggak boleh.
Kalau ada saya tindak.
Imbauannya Pak buat yang menolak-menolak itu Pak?
Yang himbauannya ya kalau yang penting silahkan sampaikan pendapat di muka umum.
Dengan baik, tertib, aman, pasti kita amankan. Ya.
Protes ini bukan pertama kalinya dilakukan.
Penyelenggaraan DWP juga sempat mendapat protes dari Gerakan Pemuda Islam Jakarta Raya.